Sampai deh Mbak Andin apa namanya berantem lagi sama Mas Al, kalau ngambek lagi terus nggak mau satu kamar lagi, terus habis itu kabur lagi. Aduh. Ih, amit ih, lu mah.
Jauh banget sih pikirannya kayak gitu. Udah deh, pokoknya mereka harus tetap akur, nggak boleh ada berantem-berantem lagi. Sekarang udah malam.
Saya bukan robot.
Saya punya perasaan, saya punya pikiran.
Saya punya kecemasan saya sendiri.
Saya nggak ada niatan buat minta kamu.
Saya nggak ada maksud buat marah sama kamu.
Bentakan saya tadi.
Itu nggak tertuju spesifik ke kamu.
Ya kamu juga gak salah sih, Mas.
Ya mana ada sih yang gak cemas sama Rena.
Ini salahku juga.
Rena itu kan juga tanggung jawab aku.
Cuma gak suka aja dibentak.
Hati aku sakit, Mas, ketika kamu bentak aku.
Ya.
Jangan nangis ya.
Apalagi wanita yang nangis ini adalah wanita yang saya cintai.
Maafin saya.
lu fazer menurut buat ibu
tapi untuk ibu
saya adalah pengetahuan
Kamu. Saya akan.
Perlakuan kamu yang seperti ini, Mas.
Yang gak bisa buat aku menolak kamu.
Hanya dengan sentuhan kecil kamu aja.
Kau bisa membuat duniaku terasa aman.
Asal bersama dengan kamu.
Udah.
Anda minta maaf.
Udah sekarang keluar ya.
Gak mau di sini terus kan?
Hapus air matanya ya.
Gak enak kalau dilihat mama nanti.
Lukanya Reina gimana ya?
Alhamdulillah lukanya gak apa-apa.
Cuma tadi kalau misalkan lukanya parah.
Darah yang nggak berhenti.
Golongan darah dia apa ya, Mas?
Saya sudah selidiki ini.
Data anaknya Andin di panti asuhan, Pak.
Namanya diganti menjadi Rena, Pak.
Dan tanggal lahirnya tertulis.
Dia diantar ke panti asuhan.
Tanggal 3 Desember.
Golongan darahnya apa, Ren?
Sama persis seperti golongan darahnya Roy.
Jadi memang benar dia anaknya Roy.
AB. AB. Sama dong kayak aku. Sama kayak.
Aku pernah bilang.
Walaupun golongan suami istri beda, tapi.
Karena pasti anaknya akan lebih sehat.
Dulu pas aku denger itu aku seneng banget sih, Mas.
Karena aku mau Nindi tumbuh jadi anak yang sehat.
Ternyata Nindi cepet ninggalin aku.
Dulu yang bantu persalinan aku pernah bilang.
Walaupun golongan suami istri beda, tapi lebih baik anak itu ngikut golongan darah mamanya.
Karena pasti anaknya akan lebih sehat.
Dulu pas aku denger itu aku seneng banget sih, Mas.
Karena aku mau Nindi tumbuh jadi anak yang sehat.
Ternyata Nindi cepet ninggalin aku.
Ngomong apa enggak sih?
Aku
Seneng banget, Mbak.

wau pernyata nindy cepet ninggalin aku

tapi masih ada yang menunggu siang

Jadi kan malam ini.
aku tuh seneng banget mbak
Dengan pules, gak banyak pikiran.
Iya kan? Betul.
Pokoknya jangan sampai deh Mbak Andin.
Apa namanya, berantem lagi sama Mas Al.
Kalau ngambek lagi terus nggak mau satu kamar lagi.
Terus habis itu kabur lagi.
Lu mah jauh banget sih pikirannya kayak gitu.
Udah deh, pokoknya mereka harus tetap akur.
Gak boleh ada berantem berantem lagi.
Sekarang udah malam, waktunya kita bobok demplon.
Kok bisa?
Ya Allah sayang.
Mama gak bisa jagain kamu ya sayangnya.
Om Baik jangan sedih ya.
Kaki aku cuma luka dikit kok, Ma.
Tapi tetap aja sayang, ini semua karena salah mama.
Karena mama gak bisa jagain kamu, nak.
Ini kan bukannya salah Mama.
Anak mama ini pinter banget sih.
Malam ini Rena tidur sama kalian ya.
Dia kan habis luka.
Udah kalau gitu.
Oma ke kamar dulu ya.
Mama istirahat ya.
Ya, I will. Ya, kamu jagain ya.
Ya, jangan sedih lagi ya.
Istirahat ya, Ma.
Gue belum tanya ke Andin lagi soal kehamilannya dulu.
Soal ayah dari anaknya.
Mungkin besok aja.
Gak bisa gue bahas hal seperti ini di depan Reina.
Lo tau gak sih?
Gue tuh bener-bener gak habis pikir loh.
Padahal kita tuh hampir tahu siapa dalang dibalik semua ini.
Oh ya, Sa.
Aku tadi habis telepon sama papa.
Papa Surya bilang katanya besok dia mau ikut ke Taman Flamingo.
Aku rasa ada baiknya papa ikut.
Tapi karena kita menghadapi preman, gimana kalau kita telepon polisi juga?
Gak usah berlebihan deh.
Loh, ini kan bahaya.
Aku nggak mau kalau sesuatu terjadi sama kamu ataupun papa.
Jadi kan buat jaga-jaga mending panggil polisi.
Gak usah lapor-lapor polisi.
Nanti urusannya makin panjang.
Ya, tapi saat yang kita hadapin ini preman.
kita nggak pernah tahu apa yang akan dilakukan

Ini buat jaga-jaga nggak apa-apa lah kalau harus panggil polisi.
Sayang, tapi itu kan taman umum.
Gak mungkin dia berani macem-macem di situ.
Kalau seandainya dia macem-macem pun pasti dikeroyok sama orang-orang di situ.
Ya sudah, tapi pokoknya besok kalau kita ketemuan.
Kamu sama papa harus jaga jarak.
Aku nggak mau nanti terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Baguslah Nino dengerin gue.
Bakalan ribet nih kalau ada polisi segala.
Nanti nambah lagi deh masalah hidup gue.
Sayang, cerita sama mama kenapa? Kenapa sayang? Hah?
Aku mimpi sedih, Ma.
Papa bilang aku bukannya anak papa.
Aku.
mereka tuh menang